Sekarang kamu sudah resmi menjadi istriku, Dahlia.
Kamu tidak bisa menghindar lagi.
Jangan sentuh aku, atau aku akan bunuh diri. Saudara-saudara, sayembara ini terbuka bagi siapa saja.
Pokoknya, siapa yang bisa menangkap si Agam dan membawa pulang Nirmala dalam keadaan hidup, maka dia akan terbebas dari segala.
Alah, untuk apa mengikuti sayembara manusia kejam kayak gitu?
Jangankan mendapatkan hadiahnya, lihat mukanya aja aku tak sudi.
Mau ke mana kalian? Hah?
apa kalian tidak ingin mengikuti sembarang ini
Apa kalian tidak ingin mendapatkan hadiah dari Tengku Taba? Hah?
Ya, kalian tidak perlu menangkap si Agam.
Kalian hanya perlu memberitahu di mana persembunyian si Agam saat ini.
Jangan.
Tuan, Tuan.
Hei, berani-beraninya kamu menghalangi kami.
Apa maksud kedatanganmu di sini?
Saya ke sini untuk menyebarkan agama Allah.
Allah. Siapa itu Allah?
Allah adalah Tuhan saya.
Islam adalah agama saya.
Islam mengajarkan sebagai manusia kita harus saling tolong menolong.
Islam adalah agama yang damai.
Kedengarannya menarik sekali.
Kalau begitu, kamu bisa menolong saya.
Adik saya diculik oleh seorang pemuda bernama Agam.
Kalau kamu bisa membawa kembali adikku di hadapan saya.
Dia mengenal Allah.
Dengan ridha Allah, saya bisa melakukan itu.
Malah diam lagi.
Setelah kamu selesai kerja, kamu cepat ganti baju.
Karena hari ini Tukutaba akan meresmikan kamu sebagai gundik barunya.
Kamu kelihatannya sedang sedih. Ada apa?
Aku.
Teringat adikku Dahlia.
Sebagai seorang kakak, aku memang tidak berguna.
Aku yakin kok Dahlia pasti bisa bertahan.

Cantik banget ya. Lebih cantik dari istri.
Pertama Teungku Taba.
Sekarang kamu
cantik banget ya

Jangan.
kamu tidak bisa menyentuh aku
Atau aku.
Aku akan bunuh diri.
Aku tidak akan menyentuhmu.
Kembalikan dulu rencong itu.
Senjata itu berbahaya buat kamu.
Aku tidak akan pernah menyerahkan rencong ini sebelum kamu keluar dari kamar ini.
Aku lebih baik mati daripada harus menyerahkan diri pada laki-laki kejam seperti kamu.
Suatu saat nanti aku pasti akan mendapatkanmu.